Dinas Sosial Surabaya membuka layanan pendampingan bagi warga yang belum mendapat bantuan sosial program Keluarga Harapan.
Dari Kementerian Sosial di kelurahan-kelurahan.
Bantuan dan dana yang belum cair kerap disebabkan data penerima yang belum diperbarui.
Sudah berbulan-bulan, Fatimah tak menerima bantuan pemerintah.
Terdaftar dalam program Keluarga Harapan atau PKH.
Biasanya, warga Kelurahan Embong Kaliasin, Surabaya ini menerima bantuan bahan pokok.
Seperti beras, telur, dan kacang hijau senilai Rp200.000 per bulan.
Bantuan itu tak diterimanya sejak Januari lalu.
Pada April ini, Fatimah juga seharusnya mendapat bantuan dana PKH sebesar Rp1,5 juta.
Untuk ketiga anaknya yang masih bersekolah.
Dana yang diberikan 3 bulan sekali ini juga belum diterimanya.
Bagi Fatimah, bantuan-bantuan ini.
Sangat penting demi kelangsungan kehidupan keluarganya.
Sang suami yang seorang kuli bangunan sudah 2 bulan tidak mendapat panggilan kerja.
Fatimah mencoba mencari tahu apa yang menyebabkan bantuan untuk keluarganya belum juga turun.
Keterangan dari Bu Iin, kita sebagai KPM istilahnya ya Mbak.
Kita bersabar, mungkin di bulan-bulan ini keluar.
Karena dari nomor NIK saya dan nomor KPM.
Saya itu tidak ada kendala sama sekali.
Tapi nama saya memang belum keluar.
Makanya saya disarankan untuk Bu Iin untuk sabar.
Mungkin ya, mungkin saya juga berharap.
Sangat berharap karena saya juga masih mempunyai anak masih sekolah ya, Mbak.
Kendala ini bisa terjadi karena beberapa kemungkinan.
Misalnya, ada anggota keluarga meninggal dunia.
Atau penerima bantuan masih menggunakan KTP non-elektronik.
Atau bahkan.
tapi ada juga yang mengatakan bahwa
kebanyakan orang orang yang sudah memiliki kemampuan
untuk memiliki kemampuan untuk memiliki kemampuan
adalah dari satu keluarga
Surabaya kini membuka layanan.
Untuk membantu warga yang mengalami hambatan seperti Fatimah.
Petugas pendamping akan membantu warga.
Memperbaiki data penerima yang belum diperbarui.
Tapi kalau untuk sembako memang karena masih proses pemadanan.
Dan PKH juga.
Itu langsung cair, jadi bertahap untuk kali ini. Memang yang kita harapkan adalah para penerima bantuan.
Itu bisa bersabar menunggu prosesnya.
Selagi kami para pendampingnya itu melakukan proses-proses juga.
Bantuan sosial PKH dibagi menjadi beberapa kategori.
Yaitu bantuan komponen untuk setiap jiwa dalam keluarga PKH.
Seperti ibu hamil, anak sekolah, penyandang disabilitas, dan lanjut usia.
Nilainya bervariasi, mulai dari 900 ribu sampai 3 juta rupiah per tahun.
Teknis pencairannya dibagi menjadi 4 gelombang.
Terakhir sejumlah 51.468, 51.468 untuk penerima PKH Surabaya.
Jadi itu kan sesuai dengan komplement ya, elemen-elemen pada PKH, karena di dalamnya PKH ada komplementer ibu hamil.
Lansia, anak sekolah mulai SD, SMP, SMA, disabilitas.
Sehingga ada juga yang penerima PKH juga ada yang mendapatkan bantuan BPNT atau bansos sembako.
Nah, ini masyarakat bisa melakukan konsultasi atau berkaitan dengan program-program pelayanan.
Program Keluarga Harapan, BPNT juga, bansos sembako itu ke petugas pelayanan.
Yang ada di seluruh kelurahan di Surabaya.
Pelaporan pelayanan saya hari ini dari.
Pendampingan keluhan bantuan sosial PKH dilakukan mulai 26 hingga 30 April.
Dan pada Mei mendatang sebanyak 3 kali seminggu.
Odi Cornelia, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.